Kamu lagi. Gara-gara kamu anak saya menderita.
Tapi itu bukan salah saya.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Dewa.
Kamu yang salah.
Kamu selalu bikin dia menderita.
Sepertinya ini darahnya Pak Raja.
Sepertinya ini darahnya Pak Raja.
Pak, sweater itu bukan punya saya.
Saya nggak tahu kenapa sweater itu ada di lemari saya.
Saya tahu banget Dewa, Pak.
Dewa tuh gak punya sweater kayak gitu.
Apalagi di dalam lemari.
Soal ini darah Pak Raja atau bukan.
Kami tetap akan melakukan penyelidikan.
Sekarang Saudara Dewa ikut kami kantor untuk dimintai keterangan.
Pak, pak, pak, pak.
saya yakin anak saya bukan yang merokokannya pak
Nanti Bapak jelaskan di kantor.
Pak, itu.
Pak, Pak.
Pak.
Ini semua gara-gara Putri.
Dia nggak pernah bikin dia menjadi tenang.
Raja polisi baru aja ngasih tahu ke aku.
Kalau misalnya dia baru aja nemuin barang bukti.
Dan bukti itu ditemuin di kamarnya Dewa.
Pak polisi nemuin pakaian dengan bercakan darah. Dan setelah diselidikin, darah itu adalah darah kamu.
Raja. Dugaan aku bener aja. Ternyata Putri sama Dewa itu emang dia tuh sekongkol untuk
Untuk nyelakain kamu, Raja. Jadi Putri benar-benar mengkhianati aku. Raja, Raja, Raja, kamu mau ke mana?
Raja. Lepas. Raja, kamu masih sakit, Raja. Raja, Raja, jangan dibuka, Raja. Lepas.
Raja, Raja. Ya ampun, Raja. Raja, Raja. Lepas. Aku harus.
Raja. Raja, kamu harus percaya sama aku. Bukan aku yang lakuin.
Aku akan bebasin kamu. Karena kamu istriku dan kamu lagi hamil.
Dewa harus dipenjara. Karena aku yakin dia ngelakuin ini sama aku.
Bukan Dewa yang ngelakuin. Aku tahu Dewa. Kamu masih belain dia. Kamu jangan lupa ya. Di
Hari pernikahan kita, dia mengancam akan menghabisi aku. Ya itu mungkin karena Dewa lagi emosi.
Tapi bukan Dewa.
Aku gak suka kamu belain Dewa.
Dia harus dipenjara dalam jangka waktu yang lama karena dia ngelakuin ini sama aku.
Dan aku pastikan gak ada satu hal pun yang bisa menyelamatkan Dewa.
Pak, bukan saya pelakunya, Pak.
Tetapi barang bukti ditemukan di lemari saudara.
Saya bersumpah, Pak.
Itu bukan baju saya.
Saya nggak pernah punya baju di kamar saya seperti itu.
Bukti akan memberatkan saudara.
Gara-gara kamu anak saya menderita.
Tapi itu bukan salah saya.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Dewa.
Kamu yang salah.
Kamu selalu bikin dia menderita.
Keterlaluan kamu, Putri.
tidak ada yang bisa diberikan

Dev.
apa kamu benar
Apa kamu benar?
Aku selalu membuat kamu menderita.
Maafin aku.
Pokoknya, aku harus melakukan sesuatu.
Aku gak punya pilihan lain.
Tapi Pak,
Ada informasi yang perlu disampaikan.
Saudara Dewa, Anda dibebaskan.
Ya?
Saya yang melukai.
setelah raja coba bertemu dengan si dewa
setelah raja coba bertemu dengan si dewa
Jadi, kamu bersekongkol sama Dewa.
Untuk melukai suami kamu sendiri?
Saya yang melakukan sendiri.
Dewa gak ada hubungannya dengan ini.
Tapi barang bukti baju beserta darah Raja.
Ditemukan di kamar Dewa.
Karena Dewa tahu apa yang saya lakukan.
Terhadap suami saya.
Jadi dia menyembunyikan bukti itu.
Supaya saya tidak bersalah.
Sadar apa yang Anda ucapkan sekarang? Apa saudari tahu apa yang akan terjadi pada saudari? Kami akan segera memproses saudari.
Sesuai dengan hukum yang berlaku. Iya, saya tahu. Dan saya bakal terima. Putri, Putri, Putri, Bu, mohon.
Maaf ya, saya boleh ngomong sebentar ya sama Putri. Putri, kamu jangan ngorbanin diri kamu.
Buat aku dong. Udah lupain semuanya aja, Dewa. Ini semua salah gue. Enggak.
Aku gak percaya. Ini tuh bukan salah kamu, Putri. Hei, Put. Putri, please, Putri. Dengerin aku.
Maafin aku ya, Putri. Aku gak bisa ngejagain kamu.
Saudara Dewa, silakan Anda keluar.
Kasian putri Om.
Putri dipenjara atas tuduhan yang enggak-enggak.
Tolong Om sama Tante bantuin Putri.
Kita tuh mau bantu gimana, Dewa?
Putrinya sendiri yang sudah mengaku bahwa.
Emang dia kok yang nusuk Raja.
Dia udah berani mencoreng nama baik keluarga kami.
Kami tidak lagi mengakui.
Dia sebagai anak kami.
Putri itu anak om sama tante.
Kenapa Om membuang Putri?
Demi nama baik keluarga, Om.
Aku kasian sama Putri.
Punya orang tua seperti om sama tante.
Jaga mulut kamu.
Bagaimana caranya aku bisa nolong Putri?